Dampak pemanasan global bisa mencairkan es di kutub dan menaikkan permukaan air laut.
Sehingga Jakarta tenggelam dalam 10 tahun ke depan.
Sejumlah ahli bahkan mengatakan pada 2050 sebagian besar kota Jakarta akan tertutup oleh air laut.
Dan ada beragam masalah yang menyebabkan hal ini bisa terjadi.
Mulai dari perubahan iklim.
Kenaikan permukaan laut.
Dan yang paling berdampak adalah turunnya permukaan tanah di wilayah Jakarta.
Bagaimana ini bisa terjadi?
Turunnya permukaan tanah terjadi saat air tanah diambil secara berlebihan.
Baik karena penggalian sumur atau pompa, hingga ke lapisan air tanah yang berada di lapisan akuifer.
Pengambilan air secara terus-menerus ini dapat mengurangi kadar air di lapisan tanah.

Yang kemudian dapat mengakibatkan kepadatan tanah berkurang.
Dan menyebabkan permukaan di atasnya turun.
Normalnya saat hujan, lapisan akuifer akan menyerap air hujan yang dapat mengembalikan kepadatan tanah.
Namun, maraknya pembangunan seperti yang terlihat ini.
Membuat air hujan tidak dapat menyerap ke lapisan akuifer karena terhalang oleh beton-beton.
Jika dataran Jakarta lebih rendah daripada permukaan laut,
Dampaknya, aliran sungai
Yang seharusnya berakhir ke laut justru tidak mengalir.
Dan bukan rahasia lagi bahwa Jakarta sudah berada di bawah permukaan laut.
Tingkat penurunan muka tanah Jakarta kini sudah mencapai 10 hingga 12 cm per tahunnya.
Dan untuk mencegah tenggelam, Pemprov DKI Jakarta membangun tanggul di pantai di pesisir utara Jakarta.
Sistem ini memungkinkan air dipompa keluar kembali ke laut.
Meskipun daerah pesisir sudah berada di bawah permukaan laut.
Pencegahan lainnya agar Jakarta tidak tenggelam adalah dengan membuat sistem pemantauan penurunan permukaan tanah.
Termasuk juga membangun drainase vertikal dan sumur resapan seperti yang ada di bawah saya ini.
Dan diharapkan dengan berbagai upaya pencegahan yang telah dilakukan,
Dapat mencegah terjadinya penurunan tanah di ibu kota Jakarta.